Tidurnya mukanya dikontrol gitu loh.
Jangan mangap-mangap tuh bibir.
Emang gue dilarang?
Nggak tahu ya, nggak ngomong.
Udah ikut aja yuk.
Terpesona sama gue.
Sama rambut lo.
Lo tau gak? Gue ngeblow rambut ini tuh lama.
Wulandari pacarnya Roman Arbani itu jatuh cinta banget ya?
Sampai-sampai mau ketemu aja.
Sampai ngeblow rambut segala.
Kalau lu tahu di sini ada salon yang bagus, pasti lu ke salon.
Dulu berjam-jam baru lo ketemu gue.
Tingkat kepedean lo itu diturunin dikit aja. Dikit.
Soalnya Roman Arbani senang sekali.
Wulandari tuh jatuh cinta padanya.
Gue sayang banget sama lo.

Gue juga sayang sama lo, Man.
Tuh si Bobby lagi ke.
Jadi hari ini Susan.
Ada waktu untuk.
tidak ada yang bisa dikendalikan
tidak ada yang bisa dikendalikan

Wah.

Halo.
aduh enak banget
Ngapain sih tiba-tiba telepon gue?
Ada apa ya?
Kesehatan abi kan ya.
Ke mana aja sih main ke sini kenapa?
Maksudnya Susan main ke rumahnya.
Tak emak sama Bobby.
Iya, main kemari ke rumahnya Bobby.
Ntar lu datang kemari, emak ajarin lu masak.
Masak apaan nih?
Ntar emak ajarin tuh masak tuh.
Masak nasi uduk, semur jengkol.
Mana tuh tadi udah beli.
Nih, dia belum nggak bisa lihat ya, Neng ya.
Iya, Neng, pokoknya semua.
Makanan kedemenan si Bobby.
Seenak masakannya emak, begitu maksudnya.
Aduh, aduh, nyokapnya si Bobby ngapain sih?
Tiba-tiba ngajakin gue belajar masak.
Emangnya siapa juga yang mau kawin sama anaknya?
Iya, Tante, ini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, Tante, aduh.
Kenapa? Aduh, aduh, kenapa, Neng?
Aduh, sakit banget perutnya Susan.
Berdiri, duduk aja gak bisa nih.
Ya Allah, panggil ambulan nih. Eh, gimana?
Ya Allah, sakit bagaimana?
Biasa langganannya perempuan.
Jadi Susan gak bisa nih, Ma, ke sana, Ma.
Kalau emang baru awalnya datang bulan.
Perut kita kaku, kram.
Ya udah kalau begitu nggak apa-apa deh, nggak apa-apa. Nggak.
Maklum.
Masak ntar kapan-kapan aja bisa.
Iya, beneran nih tapi.
Sekarang lo istirahat aja.
Lo minum itu air anget, ya.
Assalamualaikum calon mantu.
Ganggu aja sih.
Untung dia percaya sama alasan gue.
Yuk Lan, siap-siap yuk.
Eh, malah tidur nih anak.
Van, bangun dong.
Bangun, udah mau nyampe, Lan.
Keluar, keluar.
Roman, rese banget sih lo.
Mukul sih? Makanya jangan tidur.
Ya namanya juga ngantuk.
Ngantuk sih ngantuk.
Tapi tidurnya mukanya dikontrol gitu loh.
Udah yuk, yuk.
Emang gue lagi basah?
Nggak tahu ya, nggak ngomong.
Udah ikut aja ayo.
Sebenernya lo mau ngajak gue ke mana sih?
Gue yakin tempat ini belum pernah lo datengin sih.
Kita ini mau ngerayain 3 bulanan jadian kita.
Kenapa lo ngajak gue ke tempat serem itu?
Harusnya lo tuh ngajak gue tuh.
Ke tempat yang romantis.
Lan, tapi itu tempat.
Terkenal di dunia.
Gue gak mau.
Orang gue takut.
Lo kenapa takut sih?
Kan ada gue di sini.
Dracula juga takut sama lo.
Ya jadi tadi itu gue ke asrama lo.
Niatnya ngajakin lo pergi.
Ya udah, akhirnya gue pergi sendirian.
Terus ketemu lo di sini deh.
Ini Roman pacar gue.
Kenalin, ini Alva, temen gue.
Dia orang Indonesia juga.
Ya, gue tahu kok orang Indonesia.
Kan tadi pakai bahasa Indonesia.
Roman, pacarnya Wulan.
Alva, temennya Wulan.
Ya ini gue lagi mau jalan kok.
Oke, sampai ketemu ya Yasmin.
wah asap asap asap
Habis.
ya allah nek
Ya Allah, Neng.
Panjang umurnya.
Belum diketok pintunya.
Lu udah keluar.
Beli batu bata di tokonya Bang Tabun.
Ulang pun tiba.
Jarum pentul bijinya 5.
Aduh, betul kata emak.
Enggak, enggak.
Tunggu dulu ini.
Tante kenapa bisa nyampe sini?
Aduh, masih kaku aja yang susah.
jangan pake tante
Tante, emak. Ceritanya begini.
Si Bobby dapet alamatnya Neng.
Mak maksa datang kemari.
Susan tuh lagi sakit sebenarnya.
aduh gimana nek gue
untung orang rumah lagi pada keluar
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.